Nyanyian pasangan suami istri ini merupakan ekspresi kebahagiaan mereka setelah dinyatakan sembuh dari COVID-19 pada Kamis siang.
Kedua warga desa Cepoko, Kecamatan Ngrambe, Kabupaten Ngawi tersebut dinyatakan sembuh setelah dua kali hasil swabnya negatif.
Sebelumnya mereka menjalani isolasi selama 20 hari di Rumah Sakit Umum Dr. Suroto Ngawi.